Kabar duka Eva, tapi kita beralih ke Bandung, Jawa Barat.
Di mana Gajah Sumatera koleksi Kebun Binatang Bandung, Jawa Barat.
Mati pada Rabu petang.
Iya, satwa tersebut sempat mendapat penanganan dari tim dokter Pemkot Bandung.
Dan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Jawa.
Dan juga sempat ditengok oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil waktu itu sebelum meninggal.
Gajah Sumatera koleksi Kebun Binatang Bandung ini.
Mati sekitar pukul 18.30 menit waktu Indonesia Barat.
Sejak sepekan terakhir, gajah bernama Yani tersebut memang sudah sakit dan terkulai lemas.
Yani sempat mendapatkan perawatan dokter hewan.
Luka-luka yang ada di badannya dulu, kemudian kami akan mencoba untuk menginfus.
Tapi kami sedang menunggu tim satu lagi karena yang perlengkapan untuk gajah itu lebih lengkap.
Namun tak lama setelah mendapat perawatan tim dokter bantuan dari Pemkot Bandung.
Dan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam BBKSDA Jawa Barat.
gajah sumatra koleksi kebun binatang bandung ini mati sekitar pukul delapan belas lewat tiga puluh menit waktu indonesia barat

Sejak masih berumur 12 tahun, Gajah Yani diadopsi oleh Kebun Binatang Bandung.
BBKSDA Jawa Barat menilai pihak Kebun Binatang Bandung terlambat melaporkan kondisi gajah tersebut.
Sehingga gajah baru mendapat perawatan saat sudah sekarat.
Saya sangat sesalkan karena LK Kebun Binatang Bandung ini tidak melaporkan kepada kami.
Itu pada
Padahal hari.
Sakit, mulai sakitnya.
Selain akan melayangkan surat teguran kepada Yayasan Pengelola Kebun Binatang Bandung,
Pihak BBKSDA juga akan menurunkan tim investigasi untuk mengusut kematian gajah.
Bangkai gajah rencananya akan diotopsi pada hari Kamis 12 Mei ini. Ini udah ditutup eskonya, Pak.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.